Ke informasi harga emas, investor tak mempersoalkan kenaikan harga emas selepas Idul Fitri.
Permintaan akan emas masih cukup tinggi.
Subroto, pagi-pagi sudah mendatangi pasar emas Cikini.
Dia akan membeli emas batangan 50 gram.
Pria paruh baya ini memang memilih berinvestasi dalam bentuk emas.
Kenaikan harga tak dipersoalkannya.
Naik sedikit-sedikit itu wajar, karena ada ongkos kirim, ada biaya karyawan segala macam.
Untuk investasi di emas untuk masa depan.
Suparti juga memiliki tujuan yang sama.
Dia membeli perhiasan emas justru setelah Lebaran.
Harga tak dipersoalkannya karena ia nyaman menabung dalam bentuk emas.
Kalau kita lagi punya lebihan, disimpan, dipegang uang kan habis.
Selasa pagi belum semua toko di Pasar Emas Cikini yang buka.
Pembeli juga belum banyak seperti biasanya.
Ada juga yang jual, ada juga yang beli.
Tapi banyak yang jual sih.
Prosentasenya nih sebelum sama sesudah Lebaran tuh kira-kira berapa? 1 juta lebih.
Sebelum Lebaran sama sesudah Lebaran.
Sesudah Lebaran baru buka hari ini.
Harga emas Senin kemarin naik 29.000 dibandingkan harga penutupan minggu lalu.
Menurut pihak Antam, kenaikan harga ini masih dipicu oleh hasil referendum Inggris.
Yang keluar dari Uni Eropa pada 24 Juni.
Bahkan pada saat itu, Antam sampai dua kali dalam sehari menetapkan harga.
Saya kira masih ada kelanjutannya ini.
Saya pikir ini memang pasti akan mencari titik keseimbangan baru.
Semua komoditi termasuk adalah emas dengan adanya isu Brexit ini.
Pada Senin saat pembukaan perdagangan emas, Antam berhasil menjual 18 kg emas.
Dan membeli 10 kg dari konsumen.
Melihat tren harga emas dunia, Antam memperkirakan harga emas masih akan naik hingga 6 bulan ke depan.
Kartika Karman, Jakarta.